Simpan saja kata-katamu itu di dalam kubur nanti.
Kemarin kami baru saja kalah bertarung melawan.
Hadapi guru kami.
Orang itu yang sudah membunuh Ni Tanjung dan Kakang Welang, Guru.
Aku akan membalas kematian.
Pasukan Singosari akan menyerbu kita.
Hamba melihatnya sendiri.
Sampai di mana mereka?
Saat hamba meninggalkan pengamatan.
Pasukan tersebut telah memasuki desa Rabut Carat.
Berapa jumlah mereka?
Menurut pengamatan hamba, jumlah mereka hampir 100 prajurit.
Siapa pimpinan mereka?
Raden Ronggolawe, Gusti.
Bahkan pasukan tersebut terdiri dari para prajurit Singosari.
Dan para pendekar golongan putih.
Yang mendukung Raden Ronggolawe.
Sekarang kamu boleh pergi dan siapkan pasukan.
Sudah sejak lama.
Aku ingin menjajal kesaktian Ronggolawe.
Yang sudah dibicarakan orang-orang banyak.
Tidak sebesar orang-orang bicarakan.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Mereka datang dari sini.
Terus ke tempat ini.
Lalu melewati sampai ke tempat ini.
Kita hadang di sini.
dan mulai membidang di sini

Aku rasa ini bukanlah arah yang tepat.
Paman, maaf.
Aku hendak bertanya.
Ke mana arah menuju Istana Singasari?
Ke arah sana.
Tapi siapakah Kisanak?
Hendak perlu apa Kisanak datang ke Siongosan?
Namaku Merah Silu.
Dan ini adikku Agam.
Kami berdua berasal dari Pasai.
Aku hendak berdagang.
Dan meminta izin kepada Singasari yang mulia.
Kalau begitu, kalian tinggal ikuti saja jalan itu.
Kak, kenapa kakak memakai
Nama Meresilu.
Bukankah itu nama ayah kakak?
Aku memang menggunakan nama ayahandaku, Gam.
Dengan menggunakan nama baik ayahandaku.
Aku akan lebih serius untuk menjaga nama baiknya.
Dan juga menjaga diriku.
Dari melakukan hal-hal yang tidak terpuji kamu.
Tiba-tiba Ratih masuk ke dalam kamar.
Merah. Itu seperti yang terjadi.
Nyi, apakah
Ada orang yang berniat jahat.
Terhadap keluargaku.
Iya, sepertinya begitu.
Nampaknya rumahmu harus dilindungi oleh mantra-mantra pelindung.
Tolong lakukan itu, Nyai.
Datanglah ke rumahku.
Dan tolong, jangan katakan pada Romo kalau aku yang menyuruh Nyai untuk datang ke rumahku.
Karena saat ini Romo sedang marah padaku, Nyi.
Nanti aku ke rumahmu.
Aku berkemas dulu.
Baik, terima kasih.
Semoga saja tidak terjadi hal buruk pada keluargaku.
Dan juga Nyi Ronggo.
Syukurlah kami menemukan kamu di sini.
Iya, kita tidak perlu jauh-jauh lagi mencarimu.
Ada apa kalian mencariku?
Pasukan gelang-gelang menyerang perbatasan.
Banyak perkampungan yang dibakar.
Dan juga rakyatnya banyak yang dibunuh.
Sungguh kejam perbuatan mereka.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita harus menghentikan mereka.
Kita bantu warga yang ada di kampung itu.
Atau kau sebenarnya takut?
Takut perang melawan mereka.
Aku takut lawan mereka.
Aku tidak percaya dengan kemampuanku.
Kalau kau tetap di sini.
Aku akan tetap membantu Kamandanu.
Kau akan mati konyol di sini.
Nanti aja aku menyusul.
Tadi dia lari ke arah sini.
Kenapa aku tidak melihatnya?
Ada apa dengan mereka?
Aku ingin bertanya.
Ada apa dengan kalian?
Kenapa kalian sangat begitu ketakutan?
Kami mau mengungsi ke sana.
mau mencari teman
Cari tempat yang aman.
Kampung kami diserang pasukan gelang-gelang.
Kami harus segera pergi.
Saya menyarankan kepadamu.
Supaya tidak melanjutkan arah jalan ke sana.
Karena sangat berbahaya Kisanak.
Aku harus tetap melanjutkan perjalananku ke sana.
Bisa jadi Agam.
Agam berlari ke sana.
Aku harus tetap mencarinya.
Semoga saja aku bisa bertemu dengannya.
Aku bilang diam.
Aku sudah meminta hartamu, Rai.
Kau tidak memberikannya.
Pantas untuk dihajar.
Kalian berdua lagi rupanya.
Kebetulan sekali kamu datang.
Kami akan menuntut balas atas kematian saudara-saudara seperguruan kami.
Mengapa kalian berdua masih berlaku jahat?
Simpan saja kata-katamu itu di dalam kubur nanti.
Kemarin kami baru saja kalah bertarung melawan.
Tapi kali ini tidak.
Hadapi guru kami.
Orang itu yang sudah membunuh Nyi Tanjung dan Kakang Welang.
Aku Nyai Anjani.
Aku akan membalas kematian.
Habisi bocah itu.
Dasar manusia-manusia biadab.
Aku harus segera melaporkan tentang penyerbuan ini ke istana.
Siapa yang mana burung itu?
Akan ada penyusup.
Apa yang sudah kalian lakukan?
Hei Kisanak, pergi dari sini.
Jangan ikut campur urusan kami.
Atau kau ingin bernasib seperti dia?
Manusia-manusia biadab seperti kalian.
Tidak layak untuk hidup.